Anda kembali di Redaksi Siang, pasca debut film superhero Avengers Endgame di Indonesia.
Masyarakat pun seolah demam karakter tokoh fiksi dari Marvel ini.
Pernak-pernik karakter superhero Marvel pun diburu konsumen.
Animo masyarakat menyambut penayangan sequel terakhir film Avengers sangat tinggi.
Selain rela antre di bioskop, mereka antusias melihat pameran pernak-pernik karakter superhero dari Marvel itu.
Yang digelar di salah satu pusat belanja di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Pengunjung pun antre untuk berfoto bersama cosplayer karakter Black Panther dan Captain Marvel.
Yang disuguhkan pihak mal tanpa dipungut biaya.
Kehadiran superhero di pusat belanja ini ditanggapi positif oleh pengunjung.
Khususnya orang tua yang mengajak buah hatinya berfoto dengan superhero idola.
Senang banget, soalnya ini suka Captain Marvel, anak-anaknya suka film Avengers semuanya, jadi senang banget ada acara.
Ini.
Selain itu, pengunjung dapat mencari pernak-pernik untuk menambah koleksi tokoh fiksi ini.
Mulai kaos, peralatan sekolah, helm, mainan, hingga action figure dengan harga mencapai puluhan juta rupiah.
Pada umumnya kaos bergambar karakter Iron Man banyak diburu pengunjung.
Dalam sehari, penjualan pernak-pernik marvel ini mencapai

Lego. Lego Avenger. Alat sekolah ada.
Tas, krayon, mainan gitu, baju. Biasanya apa sih, Mbak, yang paling laris, Mbak? Paling laris untuk saat ini sih ya bajunya 80.
Masyarakat yang ingin melengkapi koleksi ataupun berfoto dengan superhero Marvel.
Dapat berkunjung ke mal di Kelapa Gading.
Pameran ini direncanakan digelar hingga 12 Mei mendatang.
Gunawan Sugro, Jakarta.